Halo, selamat malam. Partai Demokrat tengah berusaha untuk bangkit pasca mendapatkan hasil yang mengecewakan di pemilu 2019 silam.
Publik pun kini bertanya-tanya seperti apakah sikap politik partai berlambang Mercy tersebut di tahun 2020 dan mampukah sosok sentral di Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mengangkat kembali kejayaan partai yang berkuasa di pemilu 2009 itu.
Bersama saya Rifana Pratiwi, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Jalan panjang dan berliku Partai Demokrat di tahun politik 2019 kali ini menyisakan banyak misteri dan tanda tanya Partai Demokrat yang pernah menjadi partai penguasa.
Kini banyak disorot karena.
Langkah politiknya yang tak berujung beruntung dalam pembagian kue kekuasaan.
Apakah memang Demokrat memilih menghindari kekuasaan atau mereka yang tak punya daya tarik lagi bagi kekuasaan?
Kita akan mengulasnya malam ini bersama dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Bang Ferdinand Hutahaean, Ketua Divisi Advokasi dan Bantuan Hukum dari DPP Partai Demokrat.
Terima kasih Bang Ferdinand sudah hadir di sini, lari tadi dari selesai pidatonya Pak SBY ya.
Oke, dan ada Bang Ray Rangkuti, analis politik. Selamat malam, Bang Ray. Terima kasih.
Dan sebelum kita berdiskusi, saya akan menyapa terlebih dahulu koresponden CNN Indonesia,
Rekan saya Wahyudi Ritonga yang saat ini sudah berada di JCC Senayan, Jakarta.
Selamat malam, Wahyudi.
Wahyudi, selamat malam.
Selamat malam, Rifana.
Oke, apa yang Anda bisa sampaikan dari pidato tadi yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang
Ya, baik Rifana, kalau kita bercerita mengenai refleksi ataupun kegiatan refleksi pergantian tahun yang diselenggarakan oleh Partai Demokrat.
Di penghujung tahun 2019 ini banyak hal menarik yang ingin kami sampaikan dari JCC Senayan Jakarta.
Sebelum kami mengulas ataupun menyampaikan isi pidato dari Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Kami sedikit ingin menyampaikan bahwa sesaat ataupun 30 menit sebelum pidato Ketua Umum Partai Demokrat Susilo.
Bambang Yudhoyono atau yang akrab kita sapa dengan SBY.
Tadi Hinca Panjaitan menyampaikan bahwa sikap Demokrat hari ini merupakan sebagai penyeimbang pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Dalam hal ini tadi Hinca juga menegaskan yang mengatakan Partai Demokrat abu-abu itu merupakan fitnah.
Karena ia menegaskan bahwa Partai Demokrat merupakan partai yang berwarna biru.
Kemudian tadi Hinca juga menegaskan bahwasannya banyak hal-hal baik yang telah dilakukan selama Ketua Umum Partai Demokrat.
Menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia dua periode dari tahun 2004 hingga tahun 2014 silam.
Seperti misalnya bantuan langsung tunai yang sampai saat ini disurvei oleh Partai Demokrat.
Diharapkan ada kembali ataupun diadakan oleh pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Kemudian tadi Hinca juga menyampaikan bahwa salah satu pesan utama Ketua Umum SBY merupakan dalam kegiatan akademik yang diberlangsung di JCC ini.
Di antaranya adalah mendukung pemerintah sepenuhnya.
Dalam tanda kutip program-program yang baik siap untuk didukung dan juga siap mengkritisi program-program yang dianggap kurang baik atau kurang berpihak kepada kesejahteraan rakyat.
Kemudian tadi Hinca juga menjelaskan bahwasannya Partai Demokrat sangat mendukung program pelarangan terhadap ekskoruptor maju di kontestasi Pilkada 2000.
Dari Hinca Panjaitan sebagai Sekjen DPP Partai Demokrat, kita bergeser ke Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono yang dalam pidatonya.
Tadi kurang lebih yang berlangsung selama 20 menit.
Susilo Bambang Yudhoyono atau SBY fokus kepada mengulas tentang kondisi perekonomian dan kesejahteraan rakyat Republik Indonesia.
Tadi SBY enggan sedikit mengomentari ataupun mengulas terkait bidang politik, hukum, dan keamanan di dalam bangsa dan negara Republik Indonesia.
Dari sisi ekonomi, tadi SBY sempat kami melihat ada sindiran halus kepada pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Bahwa saya tadi di masa pemerintahan SBY memang kita ketahui bersama pertumbuhan ekonomi rata-rata di 6 hingga 7%.
Dan masyarakat mendapatkan berbagai subsidi di sejumlah bidang, mulai dari tarif dasar listrik, mulai dari pangan, dan juga beberapa hal lainnya yang disubsidi oleh masa pemerintahan Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan hal-hal tersebutlah yang tadi yang diharapkan oleh SBY selaku Ketua Umum Partai Berlambang Mercy ini dapat juga diteruskan oleh pemerintahan.
Tak hanya itu, tadi juga SBY juga mengapresiasi program Jokowi Maruf Amin terkait masalah kartu prakerja yang ia ketahui berjumlah 10 triliun masuk ke dalam APBN.
Ini juga diharapkan agar dikelola oleh sekelompok orang ataupun lembaga yang tepat agar bisa tersalurkan dengan baik kepada seluruh para pencari kerja yang ada di Indonesia.
Kemudian tadi SBY juga menyinggung terkait masalah dinamika ekonomi global.
Ia membandingkan seperti yang di masa pemerintahannya dengan yang sekarang, memang saat ini Indonesia memasuki masa ekonomi global yang sangat sulit, di mana ada perang dagang antara Amerika dan juga China sehingga menyebabkan sejumlah negara di Asia, bahkan hampir seluruh negara di Asia terkena dampak dari perang dagang tersebut.
Kemudian tadi SBY juga mengomentari terkait masalah hutang negara.
Hutang negara yang meningkat dari masa pemerintahannya ke pemerintahan yang sekarang itu kurang lebih hampir 100%.
Dan tadi SBY memberi seperti
Peringatan kepada Joko Widodo bahwasanya hutang itu boleh namun harus bersifat produktif dan nantinya dapat tersalurkan ataupun bisa mengakomodir kepentingan-kepentingan yang bersifat untuk kesejahteraan rakyat dan juga pembangunan yang produktif dan berskala panjang sehingga banyak melahirkan lapangan pekerjaan bagi anak-anak bangsa di negeri sendiri.
Kemudian tadi SBY juga memberikan sebuah kritikan kepada Presiden Joko Widodo untuk lebih berhati-hati dalam pembangunan infrastruktur yang dianggap.
Penting ataupun tidak penting.
Dan Jokowi diminta oleh SBY untuk memprioritaskan pembangunan-pembangunan yang berskala lokal untuk menciptakan lapangan pekerjaan bagi para pekerja lokal.
Kemudian tadi juga disinggung mengenai masalah tarif dasar listrik.
Terus kemudian masalah BPJS yang dianggap Susilo Bambang Yudhoyono ini menjadi PR penting bagi pemerintahan saat ini.
Karena BPJS beberapa waktu yang lalu kita ketahui, Rifana, bahwasanya BPJS mengalami
Kerugian dan ini diharapkan bisa diperbaiki oleh pemerintah ke depannya dengan naiknya iuran BPJS yang diterapkan oleh lembaga BPJS kepada para penggunanya.
Kemudian tadi SBY juga menitip pesan harapan besar kepada pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin agar bisa membawa negara ini selama 5 tahun ke depan.
Mengangkat Indonesia ke arah yang lebih baik, misalnya dengan menurunkan angka pengangguran, menaikkan angka perekonomian Indonesia yang tadinya pertumbuhan ekonomi.
Oke, terima kasih Wahyudi Ritonga melaporkan langsung dari JCC Senayan Jakarta. Selamat bertugas kembali.
Nah, sebelum kita membahas nantinya soal bagaimana membaca pidatonya Pak SBY tadi yang lagi-lagi kayaknya Demokrat akan bersikap netral, tapi jangan dijawab terlebih dahulu, kita akan segera kembali saat lagi tetap di Layar Demokrasi. Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi, saya akan langsung tanya ke Bang Ferdinand. Ya. Tadi menarik sekali yang dikatakan oleh teman saya yang melaporkan langsung dari JCC bahwa sikapnya itu netral. Nah, tapi sebelum Anda mengomentari, kita akan pastikan terlebih dahulu tadi pernyataan dari Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono yang mengatakan, mungkin kita akan bisa baca di layar, kita tampilkan bersama. Oke, kita akan dengar bersama. Meskipun saat ini Partai Demokrat berada di luar pemerintahan pusat, komitmen kami tidak berubah. Kami ingin pemerintah sukses dalam melaksanakan tugasnya. Kalau pemerintah sukses, rakyatlah yang akan mendapatkan manfaatnya. Demokrat akan mendukung penuh keputusan dan kebijakan pemerintah yang tepat dan sesuai keinginan rakyat. Namun, Demokrat akan mengkritisi
Dapat dilakukan koreksi dan perbaikan. Inilah tanggung jawab moral, sosial, dan politik.
Partai Demokrat yang harus kami jaga dan laksanakan. Oke, Bang Ferdi.
Dan apa bedanya sikap Demokrat yang baru saja disampaikan oleh Pak SBY dengan sikap Demokrat selama 5 tahun ini?
Gak ada perbedaan gitu loh.
Tetap netral, mendukung tapi mengkritisi.
Sebetulnya kalau kita maknai secara dalam ya, bahwa saat ini sesungguhnya Partai Demokrat itu adalah oposisi karena memang tidak berada di barisan pemerintah.
Tetapi Partai Demokrat punya tujuan juga untuk mensukseskan pemerintahan ini karena apa?
Kalau kita memilih sikap politik oposisi murni yang di mana kalau kita bicara.
Politik oposisi murni itu kan selalu pasti akan bertolak belakang dengan pemerintah.
Nah, maka yang terganggu nanti adalah kepentingan kepentingan rakyat.
Nah, ini yang kita tidak mau, maka kita juga ingin pemerintah sukses karena kalau pemerintah sukses maka rakyat yang akan menuai hasilnya.
Di situlah sikap politik Partai Demokrat, apabila ada kebijakan-kebijakan yang pro rakyat maka Partai Demokrat akan mendukung.
Kalau ada yang tidak pro rakyat, maka Partai Demokrat akan mengkritik.
Sebetulnya tidak beda dengan sikap sebelum sebelumnya karena.
Partai Demokrat di situ dan Partai Demokrat hampir tidak mengenal yang namanya DNA oposisi ya.
Tapi kita lebih memilih kata penyeimbang, kira-kira di situ.
Tapi kenapa sih Demokrat tidak bisa ataupun tidak mau mengambil resiko yang lebih keras, mengingatkan kita lihat ini ada penurunan suara yang cukup banyak gitu.
Dengan bersikap abu-abu seperti ini kan tidak memberikan keuntungan elektoral sebetulnya kepada Demokrat ke depannya.
Justru sikap ini yang menurut kami akan menghasilkan elektoral.
Kalau kita sekarang memilih sikap frontal beroposisi.
Dalam artian kita kontra dari pihak pemerintah.
Kita punya analisis tersendiri bahwa belum tentu itu akan menghasilkan sesuatu yang baik bagi partai atau menghasilkan elektoral bagi partai.
Karena ketika nanti kebijakan pemerintah yang kita evaluasi seperti yang disampaikan Pak SBY.
Tadi kita melihat postur APBN segala macam memang banyak yang baik.
Kalau ini terus nanti kita tentang dan kita lawan kan rakyat juga yang akan rugi.
Dan sebaliknya juga begitu bahwa Partai Demokrat juga menyampaikan kekritisan.
Terhadap kebijakan pemerintah yang sedikit sedikit kita lihat ketika beban fiskal lagi berat.
Dia menjatuhkan beban kepada masyarakat seperti BPJS, listrik dan lain-lain.
Nah, ini Demokrat pasti akan menentang.
Jangan-jangan kemudian masyarakat dan juga publik berpikir.
Jangan-jangan Demokrat masih berharap nanti pada saat reshuffle kemudian kadernya ada yang masuk ke dalam pemerintahan.
Ataupun dalam kabinetnya Pak Jokowi Maruf Amin.
Betul seperti itu?
Ada pertimbangan seperti itu.
Sepanjang Pak Jokowi atau pemerintahan Pak Jokowi nanti.
Melihat bahwa Partai Demokrat.
Dibutuhkan di dalam pemerintahannya tentu kita akan siap.
Tetapi di situlah sekarang letaknya Partai Demokrat bedanya dengan partai-partai lain ya.
Kalau kita memang dibutuhkan, kita akan bantu.
Karena kita komit terhadap pidato-pidato dan pernyataan-pernyataan sikap yang telah disampaikan oleh partai kita.
Baik oleh Pak SBY, baik oleh Sekjen.
Bahwa kita akan mendukung kesuksesan pemerintah ini.
Mendukung kesuksesannya dengan cara bagaimana?
Nanti kita lihat di dalam perjalanan politik.
Oke, Bang Rey, ada kejutan atau biasa-biasa saja?
Seperti sebelumnya mereka tidak berani mengambil resiko.
Demokrat ini dari pidato yang tadi dan juga pernyataan sikapnya?
Nggak ada kejutan.
Kalau misalnya kita buat angka pidato itu 10.
Saya kira tujuhnya itu pro pemerintah.
Tiganya yang berbeda dengan pemerintah kan.
Itu terkait dengan kemungkinan rencana kenaikan BPJS dan PLN.
Itu agak berbeda Demokrat gitu ya.
Yang kedua pemindahan ibu kota gitu.
Yang ketiga adalah penambahan utang.
Tapi di luar itu semua nampak nampaknya.
Pidato Pak SB itu setuju dengan langkah langkah yang dilakukan oleh Pak Jokowi sekarang ini gitu.
Jadi kalau disebut oposisi dilihat dari isunya sih enggak ya.
Gitu loh kira-kira.
Dari isi pidatonya tidak mencerminkan kritik ataupun sikap sebagai oposisi ya.
Lebih banyak justru mendukung Pak Jokowi sekalipun ada catatannya.
Catatannya misalnya, oke utang tapi harus ingat ini.
Kan kira kira gitu ya.
Oke, perlu melihat kembali apakah BPJS macam macam harus dinaikkan dalam kondisi yang seperti sekarang dan seterusnya seterusnya.
Infrastruktur tetap dilanjutkan, tapi harus hati hati.
Yang gitu aja sebetulnya.
Jadi makanya kalau kita buat angka 10, tujuhnya itu setuju, tiganya yang mengatakan malah sebaliknya.
Saya pikir yang paling keras soal pidatonya Pak SB itu hanya berkaitan dengan pemindahan ibu kota.
Yang bukan pemindahannya yang beliau rampaknya kurang setuju.
Anggaran untuk pemindahan.
Soal apa namanya, soal apa namanya, hitungan anggarannya berapa yang sampai sekarang belum jelas gitu.
Dan tentu saja mungkin soal kota yang apa namanya.
Yang dituju dalam kerangka pemindahan itu gitu.
Karena pemindahannya sendiri juga sudah merupakan satu pikiran Pak SBY kan.
Dulu sudah pernah muncul.
Katanya akan dibuat di Jawa Barat gitu.
Ternyata ini pindah ke Kalimantan gitu.
Lebih pada aspek itu.
Jangan sampai pemindahan ini justru menjadi beban APBN kita.
Itu aja sebetulnya.
Ini sinyalnya apa?
Apakah ingin menunjukkan bahwa kami masih siap dibutuhkan nih untuk masuk ke dalam pemerintahan?
Ataupun kabinet kalaupun nanti ada reshuffle.
Ingin menunjukkan secara seperti itu ya dalam isi pidato.
Saya pikir ada dua ya.
Pertama adalah ini semacam mengisi kekosongan ini gitu.
Jadi kalau pidatonya setuju semua kan tidak menarik bagi publik.
Kira kira jadi dalam konteks kekosongan ini harus ada sesuatu yang dianggap merupakan cara berpikir yang berbeda dengan Presiden Jokowi.
Kira-kira yang tiga itu kayaknya mau mencoba masuk itu gitu.
Meskipun mungkin pada tingkat tertentu.
Bagi Pak Jokowi sebetulnya nggak terlalu berat juga perbedaan itu gitu loh.
Tapi itu poin yang secara umum mendapat perhatian publik.
Kira-kira gitu ya, pemindahan ibu kota, rencana kenaikan tarif BPJS dan PLN.
yang menyentuh langsung kepada masyarakat ya
Itu isu isu publiknya sekarang.
Itu yang direspon agak berbeda oleh Pak SB gitu.
Yang saya sebut mengisi kekosongan itu.
Tapi yang kedua sambil terus menerus juga tanda kutip melakukan negosiasi untuk tahun kedua gitu.
Kalau tahun pertama ini menurut saya sudah selesai lah.
Mungkin nggak akan ada pergantian.
Nggak ada macam macam dan seterusnya itu.
Tapi mungkin akan menunggu tahun kedua.
Makanya tidak ada pidato yang terlalu keras karena bisa melihat tahun kedua ini.
Kalau ternyata misalnya pada tahun kedua ada rencana reshuffle.
Boleh jadi kemudian Demokrat akan masuk ke dalam.
Nah, ini dua hal ini yang menurut saya dilakukan oleh Pak SBY dengan pidato itu.
Pertama adalah mengisi kekosongan karena seperti yang kita sebut itu hampir mungkin 4 bulan.
Kita tidak mendengar arahan arahan.
Pandangan pandangan atau apalah dari Pak SB yang justru sebelumnya selalu aktif.
Bahkan bukan hanya untuk level presiden.
Bakal level pilkada juga.
Beliau dulu waktu di DKI Jakarta begitu aktif memberikan pernyataan pernyataan.
Dan tapi ini penting juga dalam kerangka menjaga image Demokrat di mata publik.
Artinya jangan sampai ketiadaan wacana ini gitu ya justru pada tingkat tertentu akan menenggelamkan ya nama Demokrat di mata perbincangan.
tapi kan kalau kita lihat tidak topi dopi
Pidatonya Pak SBY yang sebelum-sebelumnya itu hampir mirip sekali sebetulnya.
Ada kritik tapi sedikit lebih banyak mendukung pemerintahan ataupun apa yang dilakukan oleh pemerintahan Pak Jokowi.
Makanya seperti yang saya sebutkan tadi, ini komposisi 70-30 itu sebetulnya dugaan saya.
Juga bagian dari posisi Pak Jokowi terhadap, eh sorry, Pak SBY terhadap Pak Jokowi.
Kami juga udah buat karpet untuk menuju ke kelompok oposisi ini, kira kira gitu.
Sampai nanti tahun kedua mungkin akan ada ketegasan antara masuk atau tidak masuk.
Yang boleh jadi tidak lagi menunggu keputusan Pak Jokowi, tapi langsung dari keputusan Demokrat sendiri.
Oke, gimana Bang melihatnya bahwa memang dari isi pidatonya masih ada harapan.
Masih ada setangkup harapan untuk bisa bergabung ke dalam pemerintahan kalau membacanya seperti itu tadi.
Sebetulnya dukungannya dibandingin kritiknya. Sebetulnya.
Pidato Pak SBY ini tidak dirancang untuk menunjukkan bahwa seperti yang disampaikan Bang Ray tadi,
Tidak sama sekali.
Tetapi pidato ini dirancang untuk memenuhi kebutuhan dan menunjukkan sikap Partai Demokrat yang sesungguhnya seperti apa.
Bahwa ada kritik di sana tadi betul.
Justru itu adalah kritik yang sekarang sangat mendasar dan terjadi di tengah masyarakat.
Kenapa kita angkat dan kita berbeda dengan pemerintah?
Kita berani berbeda artinya apa?
Kita melihat contoh pemindahan ibu kota negara.
Sampai sekarang ini masih terlalu bayang-bayangnya masih tidak jelas ya.
Nah, di sini kita meminta jangan sampai pemindahan ini nanti jadi beban ke rakyat.
Termasuk BPJS dan lain-lain.
Dan ini sikap jelas Partai Demokrat yang tidak setuju dengan pemerintah.
Tidak sama sekali.
Tetapi mana yang baik ya tentu akan kita dukung.
Tapi yang tidak baik kita pasti akan.
Cara melihatnya itu.
Sebab pada tingkat tertentu misalnya partai partai pendukung yang berada dalam koalisinya Pak Jokowi sudah dengan terang terangan bisa menyatakan berbeda dengan Pak Jokowi.
Praksi PDI Perjuangan begitu kuat sekali untuk mendorong gbhn ini.
Tapi presiden kayaknya masih berpikir pikir kan untuk mengatakan setuju atau tidak.
Sehingga keluarlah pernyataan yang mengatakan Pak Jokowi terlalu ambil apa namanya pencitraan, misalnya begitu.
Artinya udah sampai ke level yang nggak subtantif pun.
Sudah masuk ada ketegangan antara praksi pendukung Pak Jokowi dengan di luar.
Demokrat kemudian tidak mengambil sikap yang lebih tegas?
Apakah memang itu langgam politiknya Demokrat yang mungkin selama ini menggerus elektabilitas?
Jangan dibahas dulu, nanti saya akan berikan waktu kepada bapak-bapak untuk menjawabnya. Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.